Kita bergeser ke Jawa Barat setelah 7 orang terkonfirmasi positif COVID-19.
Serta satu orang meninggal dunia.
Sebuah restoran di Jalan Panduraya, Kota Bogor, Jawa Barat ditutup Pemda.
Usai menggelar pesta hajatan.
Orang lainnya tengah diuji swab oleh tim gugus tugas setempat.
Selain restoran, penyebaran kasus serupa juga terjadi di Rumah Sakit Azra, Jalan Pajajaran.
Belasan orang pegawai rumah sakit terkonfirmasi positif COVID-19.
Usai digelar uji swab pekan lalu.
Dari data tim gugus tugas setempat, lonjakan 25 kasus positif selama 2 pekan.
Membuat total kasus terkonfirmasi COVID-19 di kota hujan mencapai 82 kasus.
Pemerintah Kota Bogor meminta masyarakat untuk disiplin protokol kesehatan.
Lantaran kota hujan berpotensi kembali menerapkan PSBB.
Tentu kalau nanti hasil evaluasi setelah tanggal 19 Agustus.
Menyatakan bahwa zona Kota Bogor adalah zona merah.
Tentunya kita harus mengikuti aturan ya.
Bisa jadi kita melakukan langkah-langkah yang lebih ketat.
Penutupan kembali, bahkan juga mungkin kita akan lakukan checkpoint dan lain-lain.
Memang saat ini kelihatannya kalau kita tidak hati-hati.
Bakal merebak lagi nih penyebaran COVID-19 di wilayah Kota Bogor.